Presiden Republik Indonesia Joko Widodo mengaku kesal jika ada yang meremehkan profesi pengemudi transportasi online.
Jokowi menyebut para pengemudi transportasi online adalah orang yang berani keluar dari zona nyamannya dan menjadi pelopor pekerjaan masa depan.
Hal ini menjadi salah satu arahan Jokowi saat hadir dalam acara silaturahmi nasional Presiden bersama keluarga besar pengemudi online di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat, Sabtu pagi.
Selain menyebut profesi pengemudi transportasi online mulia, Kepala Negara juga menegaskan melalui Kementerian Perhubungan.
Pemerintah akan segera menerbitkan peraturan terkait transportasi online berlandaskan hukum yang jelas.
Di hadapan ribuan pengemudi transportasi online, Presiden Jokowi juga tak lupa menyampaikan agar pengemudi tertib berlalu lintas saat beraktivitas di jalan.
Saya bangga karena saya, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Adalah orang-orang yang berani menembus batas, keluar dari zona-zona nyaman.
Anda marah dan jengkel kalau ada yang meremehkan profesi pengemudi transportasi online ini.
Sebuah pekerjaan yang mulia, yang memberikan income, yang memberikan pendapatan yang kita pakai untuk mensejahterakan keluarga kita.
Saya perintahkan tahun yang lalu kepada Menteri Perhubungan untuk segera siapkan regulasi, siapkan peraturan agar ada payung.